Kita ke informasi selanjutnya dari ibu kota ya.
Kemarin Jakarta Fashion Week digelar dan ini merupakan pergelaran tahunan industri fashion tanah air.
Dan kegiatan ini mendapat perhatian mulai dari perancang busana, fashion blogger,
Bahkan artis-artis ternama, salah satunya Dian Sastrowardoyo.
Dikenal sebagai pemain film, Dian Sastro mencoba terjun ke dunia fashion.
Bekerjasama dengan salah satu retailer fashion ternama di tanah air.
Dian meluncurkan koleksi rancangannya yang dianggap sesuai dengan karakternya yang simple dan tidak butuh detail.
Koleksi yang terinspirasi dari para wanita aktif yang memiliki keluarga dan pekerjaan ini.
Membuat Dian memilih warna-warna monokrom.
Meski begitu, Dian mengaku tidak akan mengubah profesinya dari pemain film menjadi seorang desainer.
Bekerja sama dengan Cotton Ink yang ditonjolkan sebenarnya simple.
Jadi kayak baju-baju yang nggak
Susah untuk di mix match sama yang lain.
Kenapa? Karena saya mikirnya kalau ibu-ibu kayak saya tuh kan kadang-kadang kita nggak terlalu punya banyak waktu untuk mix match baju.
Jadi pas saya bikin desainnya tuh lebih yang simpel-simpel, kayak misalnya atasan putih, celana hitam, jaket abu-abu gitu.
Jadi kayaknya tuh gampang untuk di mix match sama yang lain-lain gitu.
Kalau misalnya motif-motif tuh kadang-kadang kita harus mikir motif ini bagusnya sama warna apa, sama warna.
Kalau buat orang-orang yang nggak punya waktu untuk mikir panjang kayak saya, ya akhirnya yang simpel aja, hitam putih abu-abu, hitam putih.
Abu-abu gitu.
kayak s deal